Dengan cintamu ya Rabbi.
Damaikan mati ini.
Saat salahku melangkah.
Masih ganteng banget sih telepon-teleponan.
Udah tau telepon tuh mahal.
Ada apa sih, Mah? Mah marah terus?
Itu Papa mau teleponan sama Mama.
Udah kayak orang pacaran aja telepon-teleponan.
Kan tagihan telepon itu mahal, Mas.
Astagfirullahaladzim, Pak. Mereka itu anak-anak kita,
Biar aja.
Itu akibat.
Dan perbuatan dosa besar.
Dasar mereka. Enggak.
kami petugas terlibat
Anak-anakku, Pak. Enggak. Bapak bilang pulang.
Pa! Papa! Pa! Enak rasanya, Bapak. Iya. Biar seger. Ada apa ya? Ada
Yang bisa dibantu? Iya, Pak. Pak Arswendi, maaf. Begini, Pak, kami petugas
Dari bank, rumah Bapak akan kami ambil alih. Maksudnya? Begini, Pak.
Tanah dan rumahnya Bapak sudah dijual sama anak-anaknya Bapak.
Ini surat-surat yang sudah ditandatangani oleh anak-anak Bapak.
Astagfirullahaladzim.
Saya nggak pernah tahu kalau rumah ini sudah dijual, Pak.
Supaya lebih jelas, silakan Bapak periksa surat-surat.
Tega bener anak-anaknya.
Jadi begini, Pak.
Saya kasih waktu 2 hari untuk Bapak mengosongkan rumah ini.
Kalau Papa tinggal sama aku, kebutuhan aku banyak.
Aku sama Mas Adit juga sibuk.
Jadi kalau mama sama papa tinggal sama kita-kita,
Siapa coba yang mau ngurusin?
Udah, gini aja.
Harusnya ada rumah yang bisa menampung Papa dan Mama.
terus mereka mau tinggal sama siapa lagi
alah bikin ribet aja

Lebih baik papa sama mama kita pisah.
Mama ikut aku sama Mas Dito.
Papa ikut kamu sama Adit.
Coba, emang kamu mau punya pembantu dua?
Loh, Papa kan bisa kerjain kerjaan laki-laki.
Mau jadi tukang kebun kek, bersihin halaman, cuci mobil.
Pokoknya Mama tinggal sama aku.
Papa sama kamu.
Lagian aku juga nggak butuh kok tukang kebun.
Diam! Bisa diam gak sih kalian?
Dari tadi debat mulu.
Kita kan udah bagi nih uang penjualan tanah.
Harusnya kita bagi tugas.
Gua ngalah sekarang ini.
Tapi ingat, setiap 6 bulan sekali mereka pindah tempat.
Kalian udah putuskan papa sama mama ikut siapa?
Papa tidak menyangka.
Kalian tega menjual rumah ini.
Pak, Ma, masih mending saya kasih numpang.
Pa, Ma, kita sudah berunding.
Kalau Mama tinggal sama Sarah dan Adit.
Jadi kalian memisahkan mama sama papa, gitu?
Maksud kalian apa?
Sudah 30 tahun Papa dan Mama tinggal di rumah ini.
Tidak pernah terpisah.
Keterlaluan kamu.
Mungkin ini yang terbaik buat kita sama anak-anak, Pak.
Pak, Jakarta itu kota besar.
Butuh biaya banyak.
Biar adil dan ringan biayanya.
Kita melakukan seperti itu, Pak.
Lagian apa sih yang Mama cemasin?
Nanti kan setelah 6 bulan,
Kan bisa gantian gitu kan.
terus mereka langsung mieli
Tahun kita.
adi aku siapthem
Kita harus.
Yang memisahkan kita itu.
Papa yang sabar aja ya.
Taksi udah nunggu nih.
Pak, anak mama sudah nunggu tuh.
Lama banget sih mereka.
Palingan mereka kangen-kangenan ya.
Kayaknya sih gitu ya.
Biasa orang kalau mau misah itu.
Pak, cepetan, Pak.
Kamu bukain pintu buat Mama.
Iya, Pak, Bu.
Ma, Mama tidur di kamar Randy ya.
Gak mau, Randy gak bisa tidur sama orang lain.
Aku aja suka nggak boleh.
Kalau lama-lama tidur di kamar dia.
Sekalian Mama tidur di kamar kamu.
Terus saya tidur di mana, Bu?
Ya di dapur lah.
Emangnya ada kamar lagi di rumah ini?
kalau mama sih gimana aja kok tidurnya
yang penting mama
sudahlah kalau mama sih gimana aja kok tidurnya yang penting mama bisa tidur di kamar dia
Bapak gimana ya?
Aku udah sampai ke rumahnya Dito.
Kalau main bola jangan di jalanan.
Kamu ngapain di sini, Nak?
Mau main bola, Pa.
Pak, tolong anaknya dijaga ya, Pak ya.
Jangan kayak begini, Pak.
Ntar bisa ketabrak sama saya, Pak.
Maafin anak saya ya, Pak ya.
Kamu kan anak perempuan, Nak.
Coba kalau tadi.
Terjadi kecelakaan gimana?
Nggak becus banget sih jaga anak.
Tadi Papa lagi bersihin halaman belakang.
Papa pikir Nina masih ada di rumah.
Jagain halaman itu nomor 2.
Nggak becus banget sih jagain cucu.
Kalau main di halaman lagi, Papa hukum kamu.
Semua hancurin, rusakin.
Adanya Mama tuh di sini.
Bukannya tambah beres.
Malah tambah berantakan.
Tapi Mama udah terlalu tua untuk mengerjakan semuanya.
Lah terus mau mama apa?

Ditaruh di panti jompo nggak mau.
Binarti tuh udah pergi.
Gara-gara Mama nempatin kamarnya dia.
Jadi Mama harusnya gantiin peran Binarti di sini.
Tapi Mama hanya bisa mengerjakan semampu Mama.
Kamu jangan kasar sama Mama.
Mama tuh nggak dikasarin tambah lelet, tau nggak?
Udah syukur aku sama Mas Adi tuh mau nampung Mama di sini.
Mama ngerti, nak, Mama ngerti. Tapi.
Beresin tuh semuanya.
Terus siapin makan siang.
Bentar lagi Mas Adit mau meeting.
Ya Rabbi, damaikan.
Hati ini saat salahku melangkah. Banget sih telepon-teleponan. Udah tau telepon tuh mahal. Ada apa sih, Mah? Mama
Terus? Itu Papa mau teleponan sama Mama. Udah kayak orang pacaran aja telepon-teleponan. Kan tagihan telepon itu mahal, Mas. Mama udah gembok teleponnya?
Biar Papa nggak nyolong lagi. Udah. Cari apa, Papa? Nggak ada apa-apa. Papa dari pagi.
Belum makan. Pa, aku itu
Cuma masak untuk suami dan anak.
Berapa kali sih aku bilang?
Bilang sama Papa, kalau Papa
Lapar sana tuh cari.
Di dapur apa yang bisa.